Aku nggak akan pernah tahu kamu di dalam.
Kamu yang manggil nama aku terus.
Dan kalau boleh aku tanya,
Kenapa kamu manggil nama aku?
Aku menyebut nama Andre.
Apa benar aku berteriak memanggil Andre?
Gimana mungkin aku nggak sadar?
Tapi kalaupun benar,
Andai pun kamu tahu aku mencintai kamu.
Apakah akan mengubah keadaan?
Sekarang kamu kan udah jadi milik Mbak Lila.
jadi aku akan mencintai kamu

seth duduk seth
Aku pikir kamu di dalam.
Kamu ada apa ke sini, San?
Aku pengen nengokin kamu, Wi.
Pengen lihat keadaan kamu.
Aku udah gak apa-apa kok.
Benar, kamu nggak apa-apa.
Kalau ada apa-apa cerita sama aku ya.
Jangan dipendam sendiri.
Eh, ada Mas Satria.
Teh Dewi kok di luar?
Teh Dewi kan belum minum obat.
Kamu belum minum obatnya?
Teh Dewi kalau misalnya Maya nggak ingetin.
Pasti dia lupa minum obat.
Kamu jangan pernah jodohin aku sama orang lain lagi ya.
Kamu jangan suruh orang untuk mencintai aku.
Teteh udah minum.
Mungkin ada yang Teteh lupa kali.
Oh, yakin, Teh?
Teteh masih mau ngobrol sama Satria.
Ya udah deh kalau gitu.
Kamu benar kan Wi, udah
Sat, aku ambilin minum dulu ya.
terima kasih ya
Ya.
Teteh kenapa sih sekarang sama Maya?
Tadi kenapa Teteh nggak ngebiarin Maya berduaan sama Mas Satria?
Teteh takut kalau Mas Satria suka sama Maya, gitu.
Bukan gitu, Mai.
Boleh aku ngomong sebentar sama Maya?
Mai, ada yang mau aku omongin sama kamu.
Kita ngomong di luar aja.
Sebentar ya, Wi.
Maya jadi deg-degan.
Aku ingin berterima kasih sama kamu, Mai.
Berterima kasih kenapa, Mas?
Karena kamu sudah baik sama aku.
Perhatian sama aku.
Dan kamu juga cinta dan sayang sama aku, Mai.
Maya juga seneng kok ngelakuinnya.
Apalagi buat Mas Satria.
Aku gak bisa membalas semua itu ke kamu.
Aku tidak bisa membalas cinta kamu.
aku mengalami terallo timed nya
Kamu.
Aku harap kamu bisa mengerti.
Kenapa selalu Teh Dewi?
Mai?
Maya.
Mai.
mai kenapa sat
Biarin dia sendiri dulu, Wi.
Sampai Maya tenang.
Udah, kamu tenang aja, dia baik-baik aja kok.
Aku pulang dulu ya.
Kamu jangan lupa minum obatnya.
Dari mana, Sat?
Gue dari rumah Dewi, Ndre.
Dia baik-baik aja.
Selesai juga ya.
Nggak apa-apa kan, Wi? Meskipun warung kita kecil.
Ya kita anggap aja kalau warung kita itu besar dan laku banget.
Ya, hitung-hitung buat motivasi lah.
Mudah-mudahan Allah mengabulkan permintaan kita, Sat.
Aku masih punya kejutan buat kamu, Wi.
Kamu lihat aja.
Aku gak bisa terima ini.
Aku nggak pantas terima.
Wi, aku kan beliin handphone itu biar aku gampang hubungin kamu.
Kamu juga butuh handphone itu kan?
Udahlah, kamu terima aja.